Dan aku kira ya, kayaknya nih ada orang yang sengaja memfitnah Candy dengan cara seperti ini ya.
Ya maka dari itu ya sekarang Candy di penjara.
Heh, Steven, kamu jadi orang jangan asal nuduh ya.
Emangnya gue dari tadi nyebut nama dia, di?
Enggak. Kenapa dia bisa tersinggung ya?
Ngapain tali ini diikat di kaki burung kakak tuanya si
Apa yang kamu lakukan di sini?
Pasti kamu punya niat jahat sama hewan-hewan ini ya?
Enggak, Bu, enggak.
Saya cuma mau ngeliat marmut saya doang kok, Bu.
Ah, bohong. Apa itu tangan kamu?
Lihat.
Untuk apa racun ini, Jebo?
Kamu meracuni hewan-hewan ini ya?
Kamu kan dari tadi nyapu.
Pasti lo belum makan kan?
Pasti kamu lapar kan ya udah.
Sekarang mendingan nih, kamu makan roti dulu ya buat ganjil perut kamu.
Gak ada kecoanya kok.
Makan dulu, makan dulu ya.
Ayo duduk dulu, istirahat dulu.
Makan dulu sama kita ya.
Kamu udah baik sama aku.
Padahal aku udah jahat banget sama kamu.
Ah, gak apa-apa kok ya.
Udah gak usah sedih.
Kalau selama ini aku juga suka buat kesal kamu.
Eyang betul-betul nggak sangka kejahatan Candy sudah semakin parah seperti ini.
Aduh, aduh, untung dia sudah tidak tinggal di sini lagi.
Iya, Yang. Sebenarnya tuh ini semua salahnya Candy.
Tapi Rani menganggap ini bukan salahnya Candy.
Dan sekarang Rani malah punya rasa utang budi sama Candy.
Kasian kan Raninya.
Steven sama Aldi, dia belum lihat ini, dia belum tahu foto-foto ini juga.
Padahal kemarin sempet-sempetnya mereka menjenguk si Candy di penjara.
Apa? Eyang kasih izin mereka jenguk Candy di penjara.
Eyang, Candy itu emang jahat, jadi pantas untuk masuk penjara.
Siapa yang jahat, Lis?
Iya, siapa yang jahat?
Mestinya tuh kamu yang jahat, Lis.
Steven, jaga omongan kamu ya.
Kamu tahu nggak? Lisa tuh membawa bukti-bukti.
Tentang kejahatan dan kerjasamanya Candy dengan penjahat-penjahat itu untuk menculik Rani.
Eyang, foto ini bisa berarti banyak hal.
Tergantung dari sisi mananya, tergantung dari cerita siapa.
Menurut Rani, Candy menerima tugas apa saja dari penjahat.
Semua penjahat gak boleh ngapa-ngapain si Rani.
Makanya adegan foto ini dibuat.
Iya bener yang.
Lihat ya, ya.
Kayaknya nih ada orang yang sengaja memfitnah Candy dengan cara seperti ini, Eyang.
Ya maka dari itu ya sekarang Candy di penjara.
Kamu jadi orang jangan asal nuduh ya.
Emangnya gue dari tadi nyebut nama dia di?
Kenapa dia bisa tersinggung ya?
Kalian ini bukannya membela saudara sendiri.
Tapi justru kok membela anak kriminal itu sih?
Kita emang bukan pembela saudara ya.
Iya, tapi kita pembela kebenaran ya.
Aduh, Eyang sudah pusing setengah mati.
Candy, ya ampun kamu.
Kok kamu ceria banget hari ini?
Betah jadi napi ya?
Ya ampun, Topan.
Siapa sih yang seneng jadi napi?
Tapi kok kamu kelihatan sedih?
Topan, sedih sama seneng kan diaturnya di sini, bukan tergantung tempatnya.
Di mana aja bisa ketawa-ketawa, bisa ceria.
Kok kamu tahu sih aku bisa di sini?
Aku kan anak jalanan, Ken.
Jadi dunia hitam tuh dunia aku juga.
Apa pun yang terjadi di sekitar penjara anak-anak ini, aku tahu. Selama ini Candy udah selalu ngejaga aku. Sekarang Candy malah di penjara gara-gara aku. Kalau aku
Aku harus masuk penjara. Dan aku harus jadi maling sekarang.
Kenapa ingin dipenjara?
Anak-anak menangis ingin minta dibebaskan.
Tapi kamu ingin dipenjara.
Pokoknya saya mau di penjara, Pak.
Cepetan bawa saya, nggak usah tunggu orang tua saya.
Rani, apa yang kamu lakukan di sini?
Pak, udah, Pak.
Cepetan bawa saya.
Orang tua saya itu udah datang, Pak.
Bawa sekarang aja, bawa sekarang.
Jadi ini tujuan kamu mencuri.
Kamu ingin dekat sama Candy, kan?
Pokoknya aku mau sama Candy, Pak.
Cepetan bawa saya ke penjara anak-anak sekarang, Pak.
Pokoknya kalau Candy di penjara, Rani juga harus di penjara.
Mama nggak mau dengar lagi permintaan kamu yang aneh-aneh itu.
Kamu tuh udah gila gara-gara Candy.
Dan sekarang kesabaran Mama udah habis.
Mama akan memberikan pilihan kepada kamu.
Dan pilihan kamu tidak bisa dibatalkan.
Kamu mau memilih teman kamu Candy.
Atau kami orang tua.

Sampai jumpa.